Sin, udah sampai, Sin.
Udah sampai nih, lepas dong.
Yuk kita masuk aja kalau gitu.
Tadi ada Non Dara temennya Non Cindy datang ke sini.

Katanya kan udah bilang sama Non Cindy.
Jadi ya terus sama.
Acara.
Selanjutnya.
Mari kita menyaksikan hiburan tarian dan nyanyi dari Mala dan Vita.
Ini pesanan harus dipercepat sama si Ropi ini.
Tuh, tuh, tuh, orangnya itu.
Sudah ada belum?
Kan DP-nya udah dikasih uang ini.
Saya udah nelpon pabriknya.
Maksud saya itu agennya.
Yang ada cuma mereka berdua tuh.
Itu kan punya Susilo. Hah?
Nanti kalau kita ambil dia marah lagi.
Lo mau tanggung jawab lo?
Enggak sih, Pak, enggak mau, Pak.
Tapi masalah itu mah gampang, Pak.
Yang penting waktunya, Pak.
Bener nih, ada waktunya.
Ya udah tinggal kamu atur.
Maksud saya bukan waktunya itu, Pak.
Ya ini maksudnya duit, Pak, waktunya tuh.
Kok duit melulu sih?
Kalau bisa ada waktunya nih.
Saya bisa atur semuanya aman.
Pak Susilo saya jamin aman.
Yang penting ada waktunya, Pak.
Yakin, yakin banget, Pak.
Permisi dulu ya, Pak ya.
Beres, Pak, tenang aja.
Saya atur, tenang.
Saya akan atur semuanya aman.
pak ini saya balikin lama lama nih pak
Kan Bapak mau gak nih?
Ya udah saya atur, Pak.
Maaf, Pak, kalau saya lancang.
Luar biasa, Jeng Mega.
Oh iya.
Ini bener-bener.
Maksudnya saya sama Mas Dodi ini sangat terkagum-kagum berada di dalam suasana seperti ini.
Iya, terima kasih banyak atas kedatangannya Mas Dodi dan juga Mas Hardi.
Kami permisi dulu.
Sus.
iya ini dariku aja
saya pengen berjumpa
Lu berdua udah kayak penyanyi profesional.
Aduh, jempol digoyang.
Kalau gitu kami juga pamit juga ya, Mas.
Oh iya.
Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak. Makasih banyak.
Terima kasih, Pak.
terima kasih banyak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak

Sini masih mau di sini dulu.
Ya biarin aja.
Kita ke dalam yuk.
Kita takutnya masih ada tugas dari Bu Bos dan Pak Bos.
Kalau gitu kita tak.
Laporan Bu Bos dulu yuk.
Ya udah, lapor Bu Bos. Aku masih butuh pengawalan dari
Oh, nggak usah, nggak usah.
Ada saya di sini.
Udah, kalian sana.
Yakin ya?
Aja.
Mami terima kasih banyak loh dibuatkan acara ulang tahun yang spesial kayak gini.
Untuk istri yang istimewa.
Harus dibikin acara yang istimewa.
Tiap tahun harus lebih meriah lagi.
Dan kalau perlu kita panggil artis-artis ibu kota.
Kok kayak kepusingan gitu?
Aku nih lagi pusing, gimana caranya nanti aku mau ngerjain skripsi aku sih?
Skripsi kamu ditolak sama Pak Bambang?
Jadi laptop aku tuh rusak.
Bukan, bukan.
Aku nggak download, terus tau-tau ada virus.
Terus laptop aku rusak, nggak bisa aku pakai lagi.
Ya ampun, kamu download apa sih sayang? Pakai kena virus gitu.
Kasian dong kamu gak bisa ngerjain skripsi.
Kamu pakai laptop aku aja.
Aku di rumah ada laptop.
Kamu kerjain deh tuh skripsi kamu di laptop aku.
Boleh dong sayang, pacar sendiri masa gak boleh?
Tapi gak usah lah Cindy, udah gak apa-apa.
Udah biarin, aku gak enak sama kamu.
Kamu kan juga punya kerjaan sendiri.
Kamu kan model.
Enggak sayang, enggak. Udah deh, pakai aja laptopnya.
Sekalian kamu ambil itu.
Emang beneran gak apa-apa?
yaudah yuk biar gak kemaleman
sekarang aja yuk
Sin, udah sampai, Sin.
Udah sampai nih, lepas dong.
Enak tapi.
Kita masuk aja kalau gitu.
Tadi ada Non Dara temennya Non Cindy.
Apa ini ke sini?
Katanya kan udah bilang sama Non Cindy.
Terus sama Etik dikasihin aja.
Laptopnya sama temennya Non.
Kemarin itu dia telepon aku.
Katanya dia mau pinjam laptop.
Ya ampun, kok aku bisa lupa gini ya?
Udah duluan dipinjam sama temen.
Marah ya sama aku.
Benar kamu.
Udah, aku mau pulang aja ya.
Nggak mau mampir dulu?
Enggak, aku takut macet.
Hati-hati ya, jangan ngebut-ngebut.
Ya nggak kan macet.
Eh, kamu udah dapet ide belum?
Udah Gan, tenang aja.
Saya sudah menyuruh Mala dan Vita.